Pandemi COVID-19 telah mengubah banyak hal, termasuk tugas-tugas penelitian.
Penelitian sosial yang biasanya mengandalkan metode wawancara dan observasi kini harus beradaptasi.
Balitbang Hukum dan HAM tempo lalu mengadakan diskusi daring bertajuk Etika dan Metode Penelitian di Era Pandemi.
Dalam diskusi ini, para panelis sependapat bahwa peneliti harus lebih cerdik memanfaatkan teknologi.
Wawancara dan focus group discussion dapat dilakukan secara daring dengan tetap menjaga hak privasi narasumber.
Pengambilan sumber data sekunder lewat jurnal elektronik harus lebih dioptimalkan.
Selain itu, pandemi telah memunculkan tren interdisciplinary research.
Di mana peneliti didorong untuk membangun.
Jejaring dengan akademisi dan praktisi di tingkat lokal untuk bekerja sama dalam pengambilan data di lapangan.
Ketiga langkah tersebut telah dilakukan oleh Balitbang Hukum dan HAM.
Selain itu, Balitbang Kumham juga memanfaatkan aplikasi survei online yang mereka bangun sendiri.
Lewat aplikasi ini, para peneliti dan analis kebijakan dapat memantau kondisi layanan publik Kementerian Hukum dan HAM.
Agar dapat menghasilkan rekomendasi perbaikan.
Balitbang Hukum dan HAM juga mengembangkan database permasalahan hukum dan HAM bernama Sipkumham.
Yang dikelola menggunakan artificial intelligence.
Lewat aplikasi ini, peneliti dapat memantau situasi hukum dan HAM dari pelosok negeri secara virtual.
Dengan demikian, kerja-kerja penelitian tetap berjalan lancar di tengah pandemi.